Maka hambatan-hambatan yang selama ini dirasakan.
Atau artinya ya konsisten untuk tidak.
Iya benar. Tujuan kita kan emang buat main basket kayak gitu loh.
Nah, partai itu hanya tertarik pada yang namanya menteri.
Itu apa tuh? Itu program ketemu sama buyernya. Nah.
Kayaknya kurang memungkinkan tuh untuk Coldplay yang ke sana.
Mereka diperkenalkan teknik dan alat.
Dump truck atau sekitar
Ataupun orang lain ini kemudian dirugikan atas perbuatan kita tersebut.
Oke, kemudian bagaimana juga nih Mas, nantinya kerjasama ini apakah bisa berdampak gitu bagi perkembangan industri retail tradisional yang ada di Indonesia ke depannya?
Ya udah akhirnya gue bilang sama orang tua gue.
Dan tetap ramah kepada pemilik meskipun sudah lama ditinggal.
Tidak hanya sekedar dalam faktor usia 17 tahun atau dia baru pertama kali mendapatkan hak sebagai pemilih.
Itu kan memang satu analisis yang wajar saja.
Untuk mereka self-assess.
Apa yang dilaksanakan di Merak.
Bagaimana Anda melihat prospek emiten ini di Indonesia mengingat suku bunga Amerika?
Aku bilang sih para pelaku usaha ekspor tuh nggak usah khawatir.
Apa sih penyebabnya dari bakaran sampah plastik itu?
Dan tentunya bagaimana kita melakukan tindakan tegas terhadap hal-hal yang bisa berdampak terhadap perpecahan.
Kurang lebih itu yang paling terasa di mahasiswa gitu ya, tempat tinggal dan juga memenuhi kebutuhan untuk makan sehari-hari.
Kondisi dan informasi yang ada di Kabupaten Tangerang.
Prinsipnya sederhana, prinsipnya sederhana. Semua kembali kepada etika, Pak Gibran. Etika, sekali lagi etika.
Namun alasan apa pun sebenarnya tidak bisa dibenarkan.
Aduh, sayang sih model-model si Nesia gini ya. Kalau cuma di Tasik doang ya, Chen ya.
Tapi sebenarnya tugas dan fungsi Koi.
Sehingga desain perhitungannya itu sudah diukur.
Jadi dari sini sebenarnya kita sudah bisa lihat bahwa dari profit yang didapatkan si afiliator ini dari deposit.
Si rahang tuna bakar ini.
Bahkan dengan pencegahan berlapis.
Jeda kenaikan suku bunga dengan probabilitas 72.
Kemudian untuk kelompok khusus seperti ibu hamil,
Gak pernah lagi. Sampai gue SMA.
Gitu sih sebenarnya kegiatan PSBB ini ya di rumah aja.
Itu kayak atmosfer baru, jadi tantangan baru juga gitu.
Yang memegang kewarganegaraan Australia, Rusia, dan Belarusia.
Kepada adik-adik kita yang kelompok.
Pertama itu soal data dan tentu plus argumennya ya.
Sampai kemudian harus jatuh korban dulu, baik harta maupun jiwa begitu.
Ketika psikologi publik yang memang sudah jauh hari.
Karena kali ini waktu persiapan hanya sekitar 2 minggu.
Iya, alhamdulillah. Mas Huda, ini kan kita tahu ya banyak yang kecewa dan juga mungkin terdampak gitu dari ditutupnya TikTok Shop.
Di Indonesia saat ini terdapat lebih dari 500 TPA aktif.
Akan dilakukan penutupan arus atau pengalihan arus.
Know that we are breathing in plastics every
Jadi tim yang tertarik itu Banjar Utama.
Bahkan algoritma yang orang berpikir bahwa algoritma ini dikendalikan oleh AI apa.
Dalam bahasa Minang, hoyak berarti menggoyangkan.
Dan dok, kalau kita bicara kesehatan mental, mental health dan lain sebagainya, mungkin sekarang saya rasa apalagi di Indonesia.
Sembari menunggu data inflasi Amerika Serikat dan juga kebijakan FOMC yang akan digelar pada tanggal 13 Juni mendatang.
Dan kemudian mungkin bisa Anda tambahkan juga dengan Anda memanfaatkan momentum kenaikan sesaat ini.
Dan kemudian apakah ini akan menjadi tren baru ke depannya?
Begitu turun kita bisa langsung keluar gitu ya.
Mungkin aja bisa dibilang hoki gue dapet.
Dan akhirnya mereka pun membuka toko yang dikhususkan memproduksi kue sus.
Prof Denny, menurut penjelasan Ketua MKMK Jimli Asidiki pada saat pemeriksaan tiga hakim ini mendengar banyak cerita sedih sampai ada hakim yang menangis.
Hal serupa juga terjadi pada komoditas cabai merah yang berkisar 50 sampai 70 ribu rupiah per kilogram.
Itu bukan gerakanku banget, tapi itu aku lakuin 3 kali.
I just want to see it. Like, he tells me stories kayak dia layup terus dunk dari satu sisi.
Ini kalau dari pertama membuatnya sampai
Dan akhirnya terus juga mungkin dengan jadi lubang tutup lubang.
Baik, Mbak Ina, di tengah polemik yang terjadi saat ini.
Kita minjem uang kesannya akan terlihat cerdas gitu ya.
Misalnya untuk mendiagnosis penyakit.
Dari garis padan sungai nggak ada, ini difungsikan kembali.
Ini udah hampir 3 hari 3 malam ini kita susurin angka-angkanya semua.
Kita kontrol terus, nggak ada jalan lain.
Bahkan mendorong konsumsi masyarakat.
Sektor real juga pastinya terkena.
Terus bokap emang suka olahraga, segala macam olahraga.
Itu uji emisinya mereka membuat gratis.
Karena kan sudah diprogram dari berapa 10 tahun gila kita latihan pagi sore pagi sore.
Kalau dari kitanya ada beberapa tetangga yang lirik juga.
Nah, wanita ibu rumah tangga.
Kemudian yang terakhir, ini dia di tengah-tengah gambarnya pemirsa.
Saya selalu pakai 6 pakem ini nih dari dulu.
Siap melaksanakan kegiatan sekolah yang dihadiri semua peserta didiknya dan akan menjadi acuan.
Dan yang bersifat inklusif itu.
Tetapi kita ada beberapa masyarakat Indonesia di sini.
Level dong ya. Selevel. Kayaknya gue di bawah lo deh.
yang keluar dari jepang tol kali kangkong semarang menuju ke arah tol solo
Kominfo yang bakal ngatur-ngatur nanti gimana peredaran AI dan teknologi AI ini ke depannya gitu lah.
Patut dicatat bahwa.
Sometimes stressed, sometimes even I would say depressed because of the
Awal awal sama di 9-10 juga atau?
Etis seperti yang terjadi selama ini.
Selamat pagi Albi, ini seperti apa persiapan MotoGP Mandalika pada hari ini?
Jadi penapisan atau screening yang pertama yang bisa kita lihat adalah dari posyandu tentu saja.
Bagai surga yang masih tersembunyi.
Terutama proyek-proyek strategis yang memang belum mencapai financial closing.
IP-nya kan juga IPK-nya di atas 3,2 ya.
Maupun sebagai sekarang Menko Polhukam gitu ya.
Tapi tentunya setelah kita kembangkan ke industri.
Sementara itu ada gejala lainnya, yaitu gejala polio polaris.
Wabil khusus di beberapa RW dan beberapa RT tersebut.
masuk ke dalam olahan olahan lain lain
Masih kembali lagi bersama Abbas Talk season ketiga.
Jadi kalau basah pakaianmu tiba di sekolah, gurumu bilang apa?
Namun untuk lanjut usia hanya mencapai 10% dari jumlah yang ditargetkan.
Harta bergerak senilai 100,7 juta rupiah.
Nah, saya nyebutnya sebagai pola hubungan saling menguntungkan di antara mereka berdua.
Tidak akan lagi melakukan kenaikan tingkat suku bunga sampai dengan akhir tahun.
dapatkan minum sebanyak yang bisa dihasilkan dan jika tidak maka anda harus berusaha untuk menjalani ibadah seberapa banyak
Gangnya itu sangat deket lah sama orang Jepang dengan depan MRT-nya ini juga.
Trustworthy-nya itu makin tinggi gitu.
Gitu. Jadi tidak semua ketika terjadi inflasi atau terjadi inflasi tinggi, semua produk investasi itu turun. Tidak.
Bahwa ini bukan penipuan pinjaman online.
Selada ini bentuknya mirip kol namun memiliki warna merah.
Jadi adanya air mengalir, ikan cepat.
Kondisi ini kemudian menjadi polemik.
Kita punya tugas itu sebagai
Artinya kemudian tidak perlu harus ada bukti yang cukup dulu.
Jadi jangan dipaksakan saat dia memang fail untuk equalize.
misalkan kalau kita membeli barang impor kita bisa membeli barang impor
Lu mau tetap jadi karyawan swasta apa gimana nih?
Itu sebagai sesuatu yang benar dan itu yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, dari Tuhan.
Nggak boleh putus karena harus terdiri dari obat pengencer darah gitu ya.
Pak Prabowo yang tahu itu.
Jangan sampai ada penumpang gelap di dalamnya.
Memang sudah beratus tahun menggunakan.
Kemudian yang pemberian di atas usia 65, khususnya kalau Inggris di atas 70 tahun.
Puing-puing bangunan yang menandakan.
Awal mulanya ya ada inovasi ini apa.

Lonjakan ketidakmampuan untuk menampung pasien nantinya?
Kabar baik Pak, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Karena mereka tidak terpengaruh ya, misalnya industri makanan.
Ya, untuk saat ini saya kira kan pasar rupiah kan belum buka ya.
Proyek eksklusif yang diluncurkan di 50 negara ini.
Dan dipimpin seorang kepala desa asal Baduy, yakni Jaro Saija.
Artinya dia kan memang tidak ada sepakat seperti itu.
Bahan-bahan berkualitas premium pun terus dipertahankan.
Gue basket itu pemburu beasiswa.
Dari presentase angka tersebut, 49%-nya bahkan berpikir tentang kematian.
Yang belajar biasanya belajar, kuliah, dia mengalami disfungsi.
Akan melaksanakan arahan dan perintah beliau untuk mengawal pemerintah daerah.
Karena penyebab kematian tadi tidak hanya jantung.
Air payau gitu.
Jadi Kamis goyang, Minggu berangkat ke Jogja.
Jadi di tingkat nasionalnya Baki, lalu mungkin tingkat apa banding atau apa yang apa diteruskan ke nasionalnya adalah di casnya itu, Mbak.
Saya tidak bisa ditutup-tutupi ya kalau misalnya karena.
Dan ini mempengaruhi level PPKM daripada kabupaten kota dan provinsi.
Ya, tentunya apa namanya, ada beberapa hal ya yang bisa dilakukan gitu ya sama presiden terpilih nanti gitu.
Ada tanaman favorit mungkin Bu Ida?
Mau college dan apa ya sma gitu kan.
Oke, mantep nih. Mantap. Soalnya beneran ini banget, apa pas banget pas lagi.
Meski tarif cuci pakaian terkesan ramah di kantong, berkisar belasan ribu rupiah per kilogram,
Dan tadi warga menjadi petunjuk jalan bagi SAR gabungan.
Peraturan dunia internasional olahraga.
Dan cenderung akan mulai bergerak turun.
Dan yang keempat, meminta kepada perusahaan tadi.
Masuknya kebudayaan gambus atau seni musik bermain gambus itu memang pertama sekali.
Kemudian selain beras premium per kilogram yang masih fluktuatif juga.
Berlokasi dekat stasiun MRT Haji Nawi, Jakarta Selatan, Little Japan dibangun pada pertengahan tahun 2020.
Jadi mau pilih maksi mana di Bantul?

Stadion Bung Tomo ada juga.
Kemudian rekomendasi dari asosiasi-asosiasi.
Daerah tetangga sekitar yang.
Nah, tadi apakah juga ke KJRI?
Lucas That kan kepala sekolah. Saya mau jadi guru.
Juga ini bukan perkara.
Contohnya, mereka tuh harus aware kalau ada permintaan pergantian aplikasi dalam waktu cepat.
Berarti sulit untuk ditemukan.
Setelah tadi mengental ya, kurang lebih jarum panjangnya ada di
Jadi artinya kenapa sih kemudian dari biaya besar infrastruktur 400 triliun dari APBN keluar?
Akibat lonjakan produk pakaian dan aksesori pakaian impor.
Yang pasti kalau inginnya kita dapat sumber protein dan vitamin D di situ dan kalsium, itu semua susu cukup.
Kita semua dipulangkan kan ke daerah masing-masing.
Jadi kita rutin juga mengadakan monitoring atau evaluasi di Dusun Bondan ini.
Jadi yang pakai kremes kan belum ada dulu.
Oke, jadi ini 150 gram udang, ini 350 gram daging paha ayam.
Tapi ternyata selada ini memiliki jenis yang beragam dan juga banyak cara untuk mengolahnya.
Batson mengatakan itu membuatnya terbaring di tempat tidur selama berhari-hari.
Melalui siaran langsung di aplikasi marketplace dan social market.
Apa segala macam itu tidak dibiayai oleh negara.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, Gun Gun Heryanto, pengamat politik UIN Syarif Hidayatullah, Jakarta.
Sedangkan sekarang harganya ke 160-an gitu. Tetapi kalau dibandingkan dengan per bulan Juli yang harganya di
Itu adalah strategi terbaik yang akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Imitasi supaya mendapat manfaat yang diharapkan.
Kebetulan sekarang sedang panen raya mangga podang.
Jadi selalu ada hal yang menarik gitu loh.
Baik dokter, apakah anak-anak yang sudah didiagnosis stunting bisa disembuhkan?
Jadi ini anak usia ini harus sekolah gitu loh.
Jadi prosesnya sedang dilakukan.
Mbak, apakah tolak ukur dalam memilih instrumen investasi harus tepat ya Pak?
Supaya jangan ada terjadi kesenjangan sosial toh.
Dan saya melihat serangan ini pada akhirnya.
Di daerah pantai, daerah laut itu masih belum.
Kalau Indonesia menang skornya mungkin 1-0 atau 2-1. Demikian juga Uzbek.
Jadi saya rasa bukan masalah resistensi, Mbak, tidak ada. Ini cuma memang menentukan pasangan yang terbaik bagi bangsa Indonesia.
Menurut saya. Artinya tidak melihat konteks cerita yang sebenarnya dan dicelaka lagi tidak membaca secara utuh apa yang menjadi keputusan itu.
Dan ini juga kalau ditawarkan kepada pihak swasta, tidak semua proyek itu menarik, termasuk jalan tol.
Nah, Bapak, karena waktunya sangat sempit, jadi kita langsung saja.
Itu bisa didialogkan, bisa dibicarakan.
Jadi usianya 19 tahun. Jadi materi yang sama di Piala AFF U19 kemarin.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang pertama, bagaimana kemudian komitmen
Setelah aku pertama kali mengalami rasa-rasa tersebut seperti.
Terkait desain ibu kota baru, Presiden menegaskan konsep besarnya adalah Smart Forest City.
Itu apa namanya? Paling banyak di daerah mana, Cak? Di Jawa Timur itu atau semua rata atau gimana tuh?
Baik, tentunya kita berharap tidak terjadi eskalasi dari konflik ini. Terima kasih pengamat politik Timur Tengah, Hasibullah Satrawi, untuk waktu Anda. Salam sehat, selamat malam, Pak.
Konon, Sipakarago sudah ada sejak zaman Kerajaan Malaka pada abad ke-15.
Kemudian atipikal atau GGPA.
Dan itu memang bersumber dari Kepres 33 tahun 2002 waktu itu.
Terus saudara-saudara ngumpul atau teman-teman ngumpul itu bisa banget sih gitu.
Itu bisa tambah lagi seminggu gitu karantinanya.
Terus mengatur waktu mempersiapkan untuk sahurnya bagaimana?
Tapi yang harus dilihat ketika korban mengatakan pengalaman kekerasan seksual di media sosial.
Dan nggak tahu juga DBL tuh punya peraturan kalau anak siswa tuh nggak boleh main gitu.
Jadi hari ini kebetulan free bisa bergabung sama teman-teman.
Itu memiliki rasa aman.
Dan alhamdulillah berkat kerjasama dari negara-negara ASEAN.
Karena jika perempuan berdaya, anak akan terlindungi.
Dan yang dibawa ke ruang lain itu juga kan tidak produktif misalnya.
Dan yang saya pahami gitu.
Terus ngambil TOEFL-nya juga telat.
Biasanya investasinya agak melambat.
Kalau nggak salah di ini ya, tingkat 3 ya.
Lu lah, Bu. Lu dulu lah. Hah?
Dua orang ya. Yang satu nekan.
Nah, kita justru mendidik publik bahwa ini ada perspektif loh, ada kekayaan perspektif ini yang mesti Betul. Besok Bunda udah datang aja.
Di sini juga single track, juga tidak begitu padat.
Setinggi lebih dari 2 meter selama ini mampu mengatasi limpasan air laut. Di wilayah ini juga.
Karena di dalam agama itu sudah termasuk ada spiritualitas.
Tapi kemungkinan kasusnya akan lebih ringan.
Bisa ngomong Indonesia cuma belum lancar gitu.
Ada 5 kali penurunan yang diperkirakan pasar.
Kalau misalnya pemerintah akhirnya memberikan lampu hijau.
Yang ada dampak pada akhlak dan pada watak orang.
Saya lagi pursue degree in management.
Nyatanya masih banyak dikeluhkan para buruh sebab harga kebutuhan pokok pun juga ikut merangkak naik.
Seiring perkembangan teknologi, perubahan besar muncul di masa kini.
Mas, tapi kalau boleh saran kayaknya jangan di Jakarta deh, udah kebanyakan.
Kembali stabil, kita tarik diri.
ketika dikotong dikotong kembali
Artinya dengan perjanjian baru ini Freeport masih beroperasi di Papua setidaknya sampai 2000.
Walaupun dalam hal ini tertular positif, tetapi kondisinya atau gejalanya ringan dan baik ya.
Jadi kalau misalnya di masa-masa yang katanya diprediksi 2023 gitu ya.
Terus ada lagi upacara seperti kematian, kelahiran.
Satgas masih menunggu proses penyidikan kepolisian yang sedang berjalan.
Dua kemungkinan. Pertama, jalan layang.
Saya bangga atas apa yang tadi disampaikan oleh Gus Muhaimin.
Dengan penyerahan diri kepada Tuhan.
Si eceng gondok ini ke darat.
Masih sesuatu hal yang harus.
Untuk jangan lengah juga.
Jadi udah waktunya memang pelaku pasar itu kalau tadinya kan berpikir.
Nah, jika berkaca dari sudut pandang kedokteran hewan,
Asalnya dari Manado juga, sama bareng Tante Anali saya ke sini.
Nah, apakah ini fair?
Ada tiga lapisan di suku Baduy, yakni Baduy Dangka,
Apa yang kita laksanakan kemarin di Tunjungan Roma.
Dan memang PPKM sudah dicabut.
Saya lihat It's Messi ke Strawberry Cafe.
Mulai dari ornamen, kaca patri, hingga lampu hias.
Sekaligus mendinginkan suhu tubuhnya.
Habis ini kita siapin dulu garam sama telur. Teratai.
Secara yang bahasa simpelnya gitu.
Kita sinkronasi juga sama para medis ya.
Baik, Bu Indah, tapi sejumlah penolakan masih sangat terdengar.
Kalau orang menderita itu semua, itu diberikan kepada pasien secara rutin.
Ya, komik bukan hal baru bagi Maria Rengganis. Dia telah mencintai komik sejak duduk di bangku sekolah dasar.
Atau pertolongan atas kasus kekerasan seksual yang mereka alami.
Jika pekerjaannya dihapuskan, sistem outsourcing, kan bisa startup lebih maju, lebih sejahtera dari keluarga disabilitas ini dulu.
Mereka mendapatkan pengajaran yang benar.
Bawang merah harganya memang melonjak cukup signifikan, bahkan luar biasa harganya ya.
Nah, Android itu kebetulan ada cara menginstal aplikasi tanpa melalui store resmi, yaitu dengan menginstal file APK namanya.
Kemudian dicetak asli semuanya dari kerang.
Si Mo Williams dan juga si Alston ya.
Masyarakat Indonesia harus siap hidup berdampingan dengan COVID-19.
Aset lancar itu aset yang mudah diuangkan dalam waktu 1 tahun.
Selain tanaman hidroponik, di bantaran rel ini juga dipenuhi dengan tanaman bunga dan arena bermain anak-anak.
Adalah salah satu program unggulan.
Benar nggak bahwa polutan di Jakarta itu
Artinya kenaikan suku bunga yang dilakukan secara agresif.
Karena kalau kita melihat platform-platform luar negeri itu mereka sangat murah dalam melakukan transaksi kripto dan Bitcoin gitu ya.
Anak-anak ada 3.760, lebih dari 22.000 terluka.
Kita memilih sahamnya TINS gitu.
Tapi tanpa kita harus udah sakit duluan, itu kan sebenarnya bisa dideteksi gitu kan.
Seperti saya utarakan tadi, makanya kami mengetahuinya dari seorang awak media yang menelpon saya.
Kesusahannya di situ sih. Iya, sebenarnya aku bisa belajar apa ya, kayak.
Kalau misalnya ada penurunan dan lain sebagainya.
Setiap hari ke kantor naik MRT.
Kuah bumbunya ini kerasa banget.
Hingga total bobotnya yakni 60 gram per buahnya.
Kalau saya baca beberapa perusahaan hanya ada beberapa yang saya kenal secara familiar seperti Airbnb, kemudian juga Roku Channel.
Awalnya kenapa emang kepengen ya bikin perpustakaan tuh.
Di Dusun Bondan ialah Susi Susanti. Pada 2014, ia pindah ke Dusun Bondan dari tempat asalnya di Cianjur, Jawa.
Dan para akademisi juga bisa mendapatkan penghasilan tambahan dari hasil inovasi mereka.
Kandungan vitamin C yang berperan sebagai antioksidan dapat melindungi tubuh dari radikal bebas.
Menjadi salah satu dambaan beliau ketika beliau pada akhirnya diberhentikan dengan atau tidak hormat ya.
Dari sisi regulasi akan disiapkan 4 rencana peraturan presiden dan 2 rencana peraturan pemerintah.
Memiliki makna menyembah Tuhan.
COVID-19 pada hewan bukanlah hal yang baru. COVID-19 juga diduga berasal dari hewan liar.
Di atas 9% dan Agustus kemarin bahkan sudah mencapai angka 10%.

Bagi negara untuk mengambil tanah masyarakat.
Teknik ekstraksi dan keterampilan latte art menjadi bagian yang paling ditunggu-tunggu dalam kursus kali ini.
Pertemuan dengan berbagai bangsa.
Tetapi setelah lama-lama saya kemudian mengerti bahwa bukan hanya produk yang dihasilkan lebah.
Jadi, Baka Watu Lakbala menjadi salah satu cara mereka.
Istilahnya PPKM sudah tidak ada kan di Samarinda.
Salah satunya dengan memanfaatkan kekuatan dari media sosial itu.
Tiffany, kita akan melihat ini sebentar lagi akan berangkat kereta cepat.
Kan virus ini terus berkembang, Prof gitu.
Dan itu satu RT pun bisa kurang lebih 70 sampai 100 kepala keluarga.
Di Desa Trusmi, hampir setiap hari masyarakatnya disibukan dengan aktivitas membatik.
Ini yang membuat Korea bisa menyamakan kedudukan dalam pertandingan quarter.
Sepintas di sini seperti SPBU pada umumnya, namun di sini adalah SPKLU untuk khusus pengisian daya listrik untuk kendaraan listrik Anda.
Terakhir, Pak Usman, seperti apa himbauan Anda kepada warga masyarakat?
Setelah 11 tahun kurang lebih.
Jadi dia udah keluarga pindah ke sana.
Let's see, let's see. Kita tunggu nama James lah ya, Bo, di IBL draft mungkin beberapa season ke depan ya.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.
Adalah rutinitas yang saat ini dijalani Fahmi Abdus Sofi.
Itu kan setiap tanggal 25 April.
Omongan yang sebetulnya nggak perlu disanggah.
Imbas COVID ini tercepat apa dari segi leadership yang dilakukan Mbak?
Kalau sini pengimaman niku.
Nah, itu untuk kali pertamanya bisa dapat medali perunggu kan sesuatu hal yang maksudnya apa, pencapaian yang luar biasa, bukan.
Yakni mulai Rp500.000 untuk satu sesi pemotretan selama 1 hingga 2 jam.
Buddha, mau keselamatan kamu di Katolik.
Juga ada perkembangan dari segi motorik gitu ya.
Yang bisa kita fold ke dinding.
Jangan sampai kemudian ada penumpang-penumpang gelap dan PP ini yang kemudian menjadi perhatian Judulnya.
Sementara beberapa produk lain atau platform lain mungkin warga Indonesia tidak terlalu mengenalnya ya.
Whopping 142% poverty premium for those households that prepay because they can't afford to get themselves onto one of those large plans.
Pak Usman Manor dan dosen pendidikan Tata Busana UPI, Ibu Suciati.
Untuk mendapatkan informasi yang lebih jauh, tersedia pemandu di masing-masing galeri.
Dan menggunakan data pribadi yang bukan milik kita.
untuk mengetahui jika ada penyakit apa yang akan terjadi di sini kita akan memiliki kondisi untuk sebuah
Sehingga merupakan salah satu pilihan yang selalu dijadikan alternatif ketika dunia lagi kalut seperti ini.
Seperti tema Mario Bros yang diusung hingga akhir bulan Juni ini karena terinspirasi film The Super Mario Bros. Movie.
Karena kan kita nggak tahu seseorang yang akan menjadi disabilitas.
Mengenai penyebabnya, jadi kerusakan lingkungan dan juga perubahan cuaca ekstrim.
Nah, sedimentasi ini kami pandang sebagai satu fenomena oseanologi.
Justru kami sudah menerima pernyataan dukungan atau menerima lah, bukan dukungan ya.
Ketemu dengan teman-teman, kemudian makan bersama.
Oleh Bu Menaker lewat surat edaran.
Benar tadi dikatakan Pak Derajat bahwa memang yang terjadi saat ini adalah adanya iming-iming komisi 10% dan utang dibayar oleh pelaku ini yang pada kenyataannya tidak terjadi.
Pasien dilaporkan mengalami gejala demam pada awal Oktober lalu dan keluhan ini dibarengi dengan kelemahan otot tubuh yang membuat tubuh pasien sulit bergerak.
Nah, kalau untuk prosedur persiapan operasi bypass jantung itu apa aja tuh, dok?
Menggantikan Peru yang dianggap tidak mampu mempersiapkan infrastruktur untuk menggelar turnamen.
Kalau ada lokasi yang memungkinkan di sisi lautnya.
Pemerintah memberikan ruang begitu ya terhadap perusahaan.
Karena memang Greek moussaka ini kan jatuhnya lebih kayak appetizer ya.
Atau penataan rumah yang bisa bikin rumah berantakan jadi cantik dan tertata sesuai kebutuhan.
Manusia, bukan hanya akun.
Mendatang.
Yang menyebabkan kerugian yang tidak baik bagi mereka.
Ke industri gitu secara pertumbuhan.
Ya, artinya kalau di jalan raya ada yang melanggar, ini tentunya ada.
Sedang ada upaya untuk menguji coba pada anak di.
Dan itu mungkin 3 tahun atau 4 tahun sekali.
Pak Soni, jadi berapa lama waktu yang ditargetkan pemerintah sebenarnya untuk masa transisi ini?
Makanya gue udah berapa kali gak berhasil-berhasil.
Nabi Muhammad mengatakan orang itu lebih muslim dari kamu.
Yang pertama, motif untuk tanda bahasa saya mungkin kasarnya adalah nitip anaknya.
Karena memang Pak Prabowo kan butuh putra putra terbaik bangsa.
Kalau kamu kerja bisa lama gitu.
Karena risk dan reward ratio-nya kelihatan menarik gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Biasanya hanya sepotong-sepotong saja.
Nah, kan kalau selama ini di social engineering kita diminta OTP oleh orang via WhatsApp, via chattingan-chattingan, mungkin orang masyarakat sudah pada ngerti.
Sehingga akhirnya mereka ke sini dan sampai saat ini.
Kayaknya yang lebih yang membanggakan gitu yang di luar dari dunia profesional lah.
Ya, cerita yang menyenangkan lah dari banyak daerah.
Jadi kita belajar bahasa Inggris.
Nggak boleh lagi, ini karena dia kemarin.
Maksudnya ibaratnya ibu dan bapak asuh lu yang pertama kali berarti Coach Irma sama Coach Rizal apa gimana?
Seragam yang baru akan segera kita launching.
Apakah memang sebenarnya mereka ini punya perbedaan begitu?
Dan di sini tuh bisa diakses oleh masyarakat untuk kebutuhan rumah tangga.
Serta acar bawang putih menjadi kekuatan lumpia ini.
Rangers ada juga gue kayak yaudah lucu-lucu aja tapi seru sih.
Selama kita melaksanakan operasi.
Ia juga tak memiliki banyak keterampilan.
Sedangkan setiap pohonnya bisa menghasilkan 20 sampai 60 kg buah mangga podang sekali panen.
Karya Yayoi Kusama berupa lukisan, gambar, patung, dan instalasi bertemakan infinity, accumulation, death, force of life, biocosmic, dan radical connectivity.
Lebih banyak disibukkan pada persoalan target-target kurikulum.
Dari part time juga. Apa namanya?
Itu penting sekali. Punya Toolsnya. Betul. Ya. Iya. Sekali lagi terima kasih, Mima. Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar. Kami akan segera kembali dengan
Tidak perlu maju ke capres dan cawapres.
Kalau swastanya ya ada banyak.
Tidak hanya sekedar membuat minuman kopi dengan rasa enak,
Nah, apa itu masing-masing penjelasan sederhananya?
Kemudian ada toko oleh-oleh dan juga ada moda penyedia transportasi darat.
Ya kalau kita kan nggak mau jadi polisi yang.
Ini kan kayak alternatif choice untuk.
Jadi aku harus skip dulu dan lain-lain.
Berantem pun nggak pernah, Pak. Kita ya saling kompak aja lah, saling guyup gitu loh.
Agus merupakan salah seorang warga Kabupaten Majalengka yang merasakan dampak ekonomi dari kehadiran Bandar Udara Kertajati.
Saya melewati deretan rumah warga, hingga mendapati teras rumah yang disulap menjadi tongkrongan lengkap dengan 6 buah jajaran meja yang di atasnya ditaruh kompor steam.
Negara seperti Arab aja sudah mau ngobrol sama mereka, sudah mau duduk bareng-bareng, bikin kerjasama bahkan ya.
Maka posisi beliau itu akan mendapatkan full dukungan dari internal TNI.
Ada perbedaan mendasar antara sate maranggi dengan sate lain yang lazim ditemui.
Diberikan pemerintah pada prinsipnya tujuan.
Lu pasti bisa kok. Udah yakin banget mereka sama kita gitu loh.
Proses pengerjaan penganan berbahan beras ketan ini pun tak berubah.
Ratusan tanaman bonsai mengikuti kontes bergengsi tingkat nasional di Pasuruan, Jawa Timur.
Mencari layanan dukungan untuk pertama kalinya.
Mestinya kalau pemain, iya. Boleh, boleh Kak, boleh, boleh. Waktu gue main basket, gue nggak akan membiarkan beberapa pemain bisa masuk di posisi gue. Kenapa?
Tapi gue merasa nih kalau kita di rumah terus kita makin produktif ya Chen ya.
Nah, tentu saja Iran akan banyak lagi menghitung dan mengkalkulasi kalau dia melakukan serangan seperti apa.
Tentang kenaikan harga menjelang Ramadan pada 5 Maret 2022.
Ngejrek tuh dalam artian gimana? Apakah ngegumpal atau gimana tuh?
Manis gitu, legit dan segar.
Setelah sejumlah klub menyatakan timnya terkena badai COVID-19.
Jadi kebiasaan-kebiasaan seperti itu tuh sampai sekarang masih terjadi di Korea.
Wanita berusia 75 tahun ini bisa mendapatkan kebutuhan obat untuk dirinya melalui bidan yang berada di dekat rumah.
Basket aja terus ya? Iya, lagi fokus.
Jadi sebenarnya gini, tangga puter itu biasa kita manfaatkan itu di area service.
Tak lama berselang, Partai Buruh membuka pendaftaran caleg.
Dalam perkembangannya, rumah warga kini harus berlomba-lomba dengan tingginya rob yang juga diperparah.
Terus kata dia emang kalau di Santo Petrus tuh udah dilatih nombok dari SMA, bener gak Will?
Apakah itu menjadi bagian saat desain rumah?
Oke, tagihan listrik yang paling meningkat drastis ya.
Saat ini kita masih dalam fase bencana basah begitu ya Bu.
Jadi ya udah mungkin pemicunya awalnya dari situ.
Karena memang dari saluran drainase.
Dan orang membantunya dengan tulus tuh.
Jadi kita kalau vaksinasi tinggi, kemudian kita pakai 3, 5M, terus kemudian ada aturan-aturan PPKM.
Ada restriksi penerbangan sudah berlangsung lama.
Tidak masalah bila Anda berhenti di sebelah kanan.
Tapi dia juga bisa atau lebih fleksibel, sehingga pada saat digunakan lebih nyaman dan lebih kuat.
Kalau dari segi harga terus rasa ini menurut kalian
Keinginan yang kuat sama disiplin.
Beberapa orang PPOP disuruh datang gitu.
Selain melakukan usaha dari luar untuk menjaga kualitas udara.
Dan juga Pak Roy ini begitu bersemangat ini.
Baik, Prof, apakah kenaikan pangkat ini memiliki dampak politik ataupun simbolis dalam hubungan antara Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto?
Biasa lah Chan, kita track ini dulu, track back dulu lah kita lah Chan.
Jadi menurut saya itu awal Ramadan ini kakak saya meninggal karena Delta begitu.
Ya kan saya juga punya preferensi pribadi.
Budara. Masih 50 loh, di bawah 50 lah Mas Aldi. Gimana?
Saya itu senang kalau habis dari Jakarta kan capek, begitu santai di sini minum itu langsung dalam berapa menit itu langsung segar, bugar, nggak capek, hilang langsung.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
IHSG juga sudah mulai rebound ya sejak pertengahan Januari.
Itu ada yang disebut dengan microbiota.
Dan kali ini kita sudah kedatangan tamu istimewa.
Baru dengar bahwa suaminya ini.
Gitu. Terus basket aku pengen nyoba. Wih.
Banyolanya sesuai ekspektasi nggak, Mas? Iya, sesuai. Lebih seru banget.
Jadi pada saat saya pertama kali keluar negeri itu kan.
Sedimentasi ini diyakini menurut pendapat para saintis di lingkungan KKP.
Ownership-nya kan, karena dialah pemodal utamanya.
Supaya likuiditas ini tidak terlalu kering.
Gerindra pernah merasakan itu juga.
Saudara pendengar, pemilu di Indonesia baru saja berlalu.
Kalau di kita ini kita ada per bulan ada, Pak.
Mereka kayak hilang semuanya.
Karena ternyata selama ini bisa dua kali lipat ya PAD-nya ditingkatkan karena kebocoran dan lack of good governance itu.
Namun anak keempat dari lima bersaudara ini mengaku rutin mencari tahu figur maupun partai politik dari sumber informasi terpercaya agar tidak salah pilih.
Pak Prabowo menangis gak, Bang, waktu unggul quick count?
PhD yang mengambil artificial intelligence.
Kemudian tadi data inflasi memang jadi perhatian.
Kita akan melihat di sini apakah memang faktor inflasi ini akan berpengaruh.
Jadi contoh tadi berkaitan dengan himbauannya agar Israel ya menjaga rumah sakit.

Bagaimana sih kemudian berbagai kultur muslim-muslim yang berbeda juga dari berbagai negara datang.
Telah berdiri hampir 55 tahun silam, donat dengan konsep American Donut ini merubah namanya menjadi Donat Sarinah.
Dan juga pelaku usahanya.
Yang telah dihias berbagai ornamen dan lampu.
Ini merupakan kenaikan 10 kali berturut-turut.
Dua-duanya inilah legend lah kalau menurut gue.
Sebanyak 96 musisi tanah air akan tampil di panggung utama Jakarta Fair.
Beliau punya apa, ada yang datang mengadukan.
Sisanya diumpetin ke gudang gitu.
Setelah saya baca dokumen-dokumen kolonial.
Kalau misalnya udah daerah-daerah pariwisata mah udah sepi banget.
Jadi benar-benar murni emang mau ada mengusung perubahan dan perbaikan.
Pencegahan penyakit polio juga dapat dilakukan dengan meningkatkan kesadaran masyarakat.
Istri Hamengkubuwono ke-10, dan Gusti Kanjeng Putri, istri Paku Alam X.
Nah, nanti implementasinya akan seperti apa?
Nah, sekarang lebih maksimal lagi.
Dan menjadi pameran kerajinan terbesar se-Asia Tenggara dengan melibatkan 722 peserta.
Apalagi kalau sudah mentok di 90 menit, udah pastilah itu perpanjangan waktu dan adu penalti. Ya, kalau kita
Hanya sebatas itu saja sih.